Kita awali informasi pertama terkait dengan agenda kampanye terbuka di Pilpres kali ini.
Kampanye terbuka Capres nomor urut 01.
Jokowi digelar di Dome Balikpapan, Kalimantan Timur pada hari Kamis dengan dihadiri oleh ribuan pendukungnya.
Jokowi disambut ribuan pendukung dengan gegap gempita menyerukan.
Namanya mulai dari pintu masuk hingga menuju panggung bundar utama di Dom, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Ribuan pendukung yang hadir memadati Dome Balikpapan berasal dari berbagai daerah di Balikpapan dan beberapa kabupaten kota di sekitar Balikpapan.
Dalam pidato politiknya, Jokowi menyebut Balikpapan Kaltim merupakan etalase Indonesia.
Lantaran pendukungnya, maksud kami penduduknya beragam, menurutnya ini jadi kekuatan persatuan dan kesatuan bangsa.
Selain itu Jokowi juga membahas pembangunan infrastruktur di Kalimantan Timur, di antaranya pembangunan jalan tol dan bendungan.
Jalan tol Balikpapan Samarinda akan segera.
Selesai dan jarak tempuh yang biasanya 3 jam akan bisa ditempuh dalam 1,5 jam saja.
Jadi di Balikpapan ini akan dibangun refinery, kilang minyak, termasuk nanti di Bontang. Saya ingin menyampaikan bahwa ini adalah dalam rangka menyiapkan cadangan strategis minyak kita, tetapi juga ingin membuka lapangan pekerjaan yang sebanyak.